Presiden Prancis Emmanuel Macron hadir untuk memberikan penghormatan di lokasi perundingan gencatan senjata pada Perang Dunia I.
Acara penghormatan ini dilakukan untuk mengenang 100 tahun berakhirnya Perang Dunia I.
Pada 7 November 1918, Menteri dan Wakil Jerman tiba di Perancis untuk mengakhiri pertempuran di Front Barat pada Perang Dunia Pertama.
perjanjian tersebut baru ditanda tangani pada sebelas november seribu sembilan ratus delapan belas
Perang Dunia Pertama sebagian besar terjadi di tanah Perancis dan menyebabkan 10 juta orang Perancis tewas.
Peninggalan Perang Dunia Pertama yang masih tersisa, yakni parit di sepanjang utara Prancis dan Belgia sebagai bentuk pengingat terjadinya pertempuran kelam tersebut.
Sementara itu, seniman di Inggris memamerkan 70.000 instalasi patung untuk merayakan satu abad berakhirnya Perang Dunia Pertama.
Masing-masing instalasi tersebut mewakili tentara yang tewas pada pertempuran Somme.
Pertempuran Somme adalah salah satu pertempuran yang paling berdarah dalam sejarah.
Di mana pada hari pertama sebanyak 20.000 tentara Inggris.

Of Song akan berlangsung hingga 18 November mendatang.
Selanjutnya, mantan bintang sepak bola Inggris David Beckham resmi mengantongi izin membangun stadion di Miami, Amerika Serikat.
Stadion tersebut nantinya akan menjadi markas klub sepak bola miliknya, Inter Miami.
Dan dilansir dari cnnindonesia.com, stadion berkapasitas 25.000 kursi tersebut rencananya akan dilengkapi dengan hotel dan juga bandara kota.
Selain mengeluarkan dana besar untuk pembangunan,
Pihak Beckham juga berkomitmen akan menggelontorkan uang 35 juta dolar Amerika Serikat atau lebih dari 500 miliar rupiah.
Untuk membersihkan limbah beracun di sekitar lokasi stadion dan membayar upah yang layak untuk para pekerja.
Beckham juga berjanji akan membawa Inter Miami tak sekedar tim numpang lewat di Major League Soccer dan ditargetkan sebagai tim juara. I just hope we've created something that everybody.
Merayakan ulang tahun Mickey Mouse ke-90, Disney menggelar pameran Mickey Mouse di New York, Amerika Serikat.
Sederet instalasi seni karya seniman kontemporer ditampilkan dalam pameran tersebut.
Perjalanan hidup Mickey Mouse diperlihatkan dalam pameran di lahan seluas lebih dari 1.400 meter persegi itu.
Sebuah ruang interaktif yang menjadi tujuan yang paling menarik pengunjung pameran untuk berswafoto.
Pameran yang baru dibuka hari ini akan berakhir pada Februari tahun depan.
Berdoa bersama, lilin kembang api menandai dimulainya Diwali atau Festival Cahaya yang dilaksanakan di India pada
pameran ini akan berakhir pada februari tahun depan
Perayaan ini juga memberikan penghormatan pada Laksmi, dewi perlambang kekayaan dan kemakmuran di agama Hindu. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.